Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya.
Eh, ini tuh kita ngapain sih?
Udah, diam aja. Nih dukun punya ajian sakti mandraguna.
Hah? Mbah, ih nggak takut apa Mbah? Ntar bisa dipidana loh, ada RKUHP Mbah.
Diam kamu. Aduh, ada-ada aja ya Simbah.
Nggak tahu apa ya dia kalau sekarang tuh ngaku-ngaku sakti atau punya kekuatan gaib.
Jadi salah satu tindak pidana baru yang diatur dalam RUU KUHP.
Nggak main-main loh ancamannya, bisa 1,5 tahun penjara.
Eh, Mbah, Mbah.
Soalnya pemerintah pada 6 Juli 2022 lalu akhirnya nyerahin draft RUU KUHP ke DPR.
Untuk dibahas secara mendalam.
Sebelum nantinya disahkan.
Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana (RKUHP) ialah rancangan undang-undang yang disusun untuk ngupdate KUHP kita.
Untuk nyesuaiin dengan kondisi politik, hukum, keadaan, serta perkembangan kehidupan bermasyarakat saat ini.
Tahu nggak sih, RKUHP sebenarnya udah disusun sejak tahun 1963 loh.
RKUHP memuat 37 bab dan 632 pasal yang terdiri dari dua buku.
Buku pertama nih berisi soal aturan umum, kalau buku kedua berisi tentang tindak pidana.
Tapi karena udah disusun selama lebih dari 50 tahun, beberapa pasal masih menuai pro dan juga kontra di masyarakat.
Dari hasil perbaikan terakhir, Kemenkumham menyebut ada sejumlah isu krusial yang saat ini masih terus disempurnakan.
Presiden Joko Widodo bahkan meminta isu krusial ini dapat didiskusikan dan mendapatkan masukan yang baik.
serta konstruksi yang baik dan yang baik juga untuk masyarakat di dalam kondisi politik ini

Diharapkan dapat jadi wujud keadilan hukum di Indonesia.
Demi terwujudnya cita-cita bangsa, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.